Tim hukum PDI Perjuangan melakukan kunjungan dan audiensi kepada KPU dan KPK.
Terkait kasus dugaan suap pergantian antar waktu yang menjerat kadernya Harun Masiku.
Koordinator Tim Hukum DPP PDIP Iwayan Sudirta menilai ada pihak yang sengaja.
Membenturkan KPU, KPK, dan PDI Perjuangan, sehingga audiensi diperlukan baik di KPU maupun KPK.
Tim hukum PDI Perjuangan menyambangi Komisioner KPU RI di kantor KPU Jakarta Pusat.
Kedatangan tim hukum DPP PDIP disambut langsung oleh Ketua KPU RI Arief Budiman.
Koordinator Tim Hukum DPP PDIP, Iwayan Sudirta menyebut, audiensi dilakukan untuk mengklarifikasi berbagai isu miring.
Salah satunya soal PDIP yang disebut menghalangi penggeledahan KPK terkait kasus dugaan suap.
Yang menyeret salah satu kadernya, Harun Masiku.
Kami akan mendatangi berbagai instansi lain yang terkait karena PDI sedang dapat pukulan keras tapi tanpa data.
Kami terpukul kalau PDI dianggap membangkang melawan petugas penggeledahan.
Usai menyambangi KPU, tim kuasa hukum PDIP juga berkunjung ke kantor Komisi Pemberantasan Korupsi.
Iwayan Sudirta menilai ada pihak yang sengaja membenturkan KPU, KPK, dan PDI Perjuangan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, tim kuasa hukum PDIP melaporkan pegawai KPK ke Dewan Pengawas KPK.
Karena dianggap telah melanggar hukum serta menggeledah kantor PDIP tanpa adanya surat dari Dewan Pengawas.
Meski begitu, I Wayan menyebut jika PDIP akan mendukung proses penegakan hukum yang berlangsung di KPK.
Khususnya terkait kasus.
Yang menjerat kader PDIP Harun Masiku yang kini berstatus tersangka.
Terkait kabar bahwa Harun Masiku yang disebut sudah berada di Indonesia.
PLT juru bicara KPK Ali Fikri berharap kabar tersebut benar.
Namun Ali menegaskan KPK hanya berpedoman pada informasi yang diperoleh dari pihak imigrasi.
Yang hingga saat ini mengatakan Harun Masiku masih berada di luar negeri.
Hal serupa disampaikan oleh Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Yang mengaku belum menerima informasi terkait kepulangan Harun Masiku dari Singapura.
Selanjutnya, KPK mengaku akan menetapkan Harun Masiku sebagai buronan atau masuk dalam daftar pencarian orang.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua KPK Firly Bahuri mengatakan,
Proses pencarian Harun merupakan prioritas utama penyidik dalam mendalami dugaan suap.
Yang juga menjerat ex-komisioner Komisi Pemilihan Umum Wahyu Setiawan.
Tim Liputan CNN Indonesia.